Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Untuk memperingati Hari Kopi Sedunia, puluhan pecinta kopi berkumpul di lereng Gunung Arjuno, Malang.
Selain bertukar ilmu, acara ini juga menjadi ajang tali silaturahmi.
Sementara di Surabaya, ribuan warga menikmati kopi gratis yang digelar secara massal.
Minggu kemarin berkumpul di
Gunung Arjuno, Malang. Mereka adalah pemilik kopi, barista, dan para penikmat.
Kopi. Dalam perayaan ini, selain silaturahmi, mereka juga bertukar ilmu mulai dari cara memproses, meracik, hingga menyajikan.

Berbagai jenis kopi juga disajikan secara gratis dalam event ini.
Tak hanya wisatawan lokal, tapi juga untuk wisatawan mancanegara.
Peringatan Hari Kopi di lereng Gunung Arjuno ini juga untuk mengenalkan kopi Carlos Arabica dan Luwak Robusta yang menjadi andalan Kota Malang dan sekitarnya.
Peringatan Hari Kopi Sedunia juga digelar di Surabaya.
Lebih dari 20.000 orang menikmati kopi gratis dalam acara Ngopi Serser atau seruput serentak di lapangan Kodam 5 Brawijaya.
Ngopi Serser ini diikuti sebanyak 24.000 peserta, yakni anggota TNI,
Dan warga masyarakat.
Tidak hanya warga, ngopi serentak juga dilakukan di 1.200 warung kopi di beberapa kota di Jawa Timur.
Setiap warung kopi menyediakan 20 cangkir kopi secara gratis untuk dinikmati para pecinta kopi.
Kebersamaan kemampuan jalan TNI Polri dan seluruh masyarakat Jawa Timur. Tanggapannya saya sangat antusias dari TNI beserta rakyat, bersama TNI, rakyat makin kuat, makin hebat. Yang di belakang juga mohon untuk mengangkat. Kita sama-sama minum kopi bareng.
Kegiatan massal yang melibatkan ribuan orang dan ribuan warung kopi ini belum pernah dilakukan di Indonesia.
Sehingga Museum Rekor Indonesia atau MURI langsung mencatatkan Ngopi Serser sebagai rekor baru.